Partai Golkar menerima kedatangan petinggi Partai Keadilan Sejahtera di DPP Partai Golkar Jakarta.
Pertemuan dengan Partai Keadilan Sejahtera ini merupakan bagian dari silaturahmi.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menjawab agenda pertemuan.
Dengan pengurus Partai Keadilan Sejahtera yang bertandang ke kantor Golkar hari ini.
Airlangga menuturkan bahwa agenda pertemuan kedua partai merupakan silaturahmi dan tidak membahas koalisi.